Anda masih bersama kami bertepatan dengan hari kelahiran mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Perkumpulan Dunia Maya atau Dumai menggelar doa bersama di Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari sekaligus bersilaturahmi merayakan Idul Fitri.
Sekitar 500 anak yatim diundang ke Masjid Raya Kiai Haji Hasyim Asyari untuk bersama-sama mendoakan kerukunan antar golongan dan umat beragama di Indonesia.
Panitia acara tidak menyebutkan secara eksplisit syukuran ini diadakan untuk mendoakan Ahok yang sedang berulang tahun.
Turut hadir dalam acara ini kakak angkat Ahok, yaitu Andi Analta Amir, yang menyampaikan pentingnya persatuan dalam keberagaman yang didasari oleh Pancasila.
Analta mengungkapkan bahwa tanggal acara yang bertepatan dengan ulang tahun Ahok hanyalah kebetulan.
Ini adalah halal bihalal dalam rangka suasana Idul Fitri.
Kita bisa yang Dumai ini bisa kopi darat, tapi melihat waktunya tepat dengan hari ulang tahun adik saya, jadi ini mungkin tafsiran orang khusus.
Tapi tidak salah kita ucapkan selamat ulang tahun.
Kita doa semoga ini Masjid Hasyim Asy'ari adalah gagasan yang diselesaikan oleh beliau.
Bisa dinikmatin dan untuk pemersatu daripada umat ya.
Umat Islam khususnya.